Jelang Liga 1 tahun ini, tim kepelatihan PSM Makassar yang dipimpin Robert Rene Alberts merekomendasikan 5 pemain lokal dan 2 pemain asing untuk memperkuat skuadnya.
Manajemen PSM Makassar pun menyambutnya positif dan berujung dengan kontrak.
Namun, pertengahan Januari lalu, pelatih asal Belanda itu justru menyatakan mundur dengan alasan sakit hingga harus dirawat 3 bulan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.